Pertamina dan Saudi Aramco melanjutkan kerjasama pembaruan kilang minyak Cilacap.
Melalui kerjasama patungan ini, Pertamina mengharapkan kilang minyak Cilacap dapat memproduksi setidaknya 400 ribu barrel per hari.
Saat ini kilang minyak Cilacap baru mampu memproduksi kurang lebih 348 ribu barel per hari.
Dalam penandatanganan Head of Agreement di kantor pusat Pertamina,
Direktur Pertamina Dwi Sucipto menyampaikan bahwa Saudi Aramco meminta adanya akselerasi dalam proyek pengembangan kilang di Cilacap.
Kilang Cilacap tersebut diharapkan dapat beroperasi pada tahun 2021 atau lebih cepat satu tahun dari target awal.
Saat ini pengembangan kilang tersebut sudah memasuki tahap perencanaan awal atau Basic Engineering Design.
Tahap BED ini dijadwalkan selesai pada Februari.
2017. Akhir November yang lalu sebenarnya kita sudah mendapat.
Sudah bisa close di akhir November.
Tetapi karena untuk signing itu masih kita perlu ngatur waktu.
Agar kedua top manajemen di kedua perusahaan ini bisa sama-sama sign.
Maka agak kita geser.
Dan ada beberapa memang yang.
Kita perlu fine tuning untuk bisa mendapatkan agreement yang seoptimal mungkin.
yang akan dipasok oleh Saudi Aramco.
Tidak hanya untuk pengembangan kilang Cilacap,
Presiden sekaligus Direktur Saudi Aramco Amin Nasir juga menyatakan ketertarikan untuk pembangunan.
Sekaligus pengembangan kilang Balongan dan juga Dumai.
Completion of the work that we have.
Started with the basic engineering on Cilacap. We
Can, with the right configuration in the Cilacap refinery, we can
By the integration that the additional two.
Refinery will bring, because we have to look at the three refineries.
Upgrades to one segment for us is Saudi Aramco. And
Identify potential opportunities for integration between the two.
Of them are in Java, which is the Balongan and Cilacap and Dumai.
Selain BBM, kilang ini juga diharapkan mampu menghasilkan produk lain seperti oli dan produk petrokimia.
Diharapkan proyek ini dapat membuka 30.000 hingga 50.000 lapangan pekerjaan.
Pekerjaan baru. Rian Hasri, Jakarta.